Sorotan lainnya, Bupati Sidoarjo Ahmad Muhdlor Ali resmi ditahan dalam kasus dugaan korupsi.
Di lingkungan Badan Pelayanan Pajak Daerah Kabupaten Sidoarjo, Jawa Timur.
PJ Gubernur Jawa Timur Adhy Karyono menunjuk Wakil Bupati Sidoarjo Subandi sebagai PLT Bupati Sidoarjo.
Bupati Sidoarjo Ahmad Muhdlor Ali resmi ditahan setelah diduga terlibat dalam korupsi pemotongan insentif ASN BPPD Kabupaten Sidoarjo.
Senilai 2,7 miliar rupiah setelah KPK melakukan operasi tangkap tangan pada 25 Januari 2020.
Dan menetapkan Siskawati, Kasubag Umum BPPD Sidoarjo dan Kepala BPPD Sidoarjo Ari Suryono sebagai tersangka.
Ketiganya diduga secara bersamaan mengatur dan mengumpulkan potongan dana insentif.
Yang besarannya ditetapkan 10 hingga 30% sesuai dengan nilai insentif yang diterima.
KPK masih mendalami terkait keuntungan yang diterima masing-masing pihak, termasuk besaran yang didapatkan Bupati Sidoarjo.
AMA, atau saya baca saja satu kaligus yang lanjut sebagai AMA, Bupati Kabupaten Sidoarjo.
Yang berikut, konstruksi perkara diduga telah terjadi.
Dalam jabatan selaku Bupati Kabupaten Sidoarjo.
Pemerintah Kabupaten Sidoarjo tentunya.
Sementara itu, PJ Gubernur Jawa Timur Adi Karyono menunjuk Wakil Bupati Sidoarjo Subandi.
Sebagai PLT Bupati Sidoarjo menggantikan Ahmad Muhdlor Ali yang ditahan oleh penyidik KPK.
Terkait kasus korupsi pemotongan dana insentif.
PJ Gubernur Jatim juga telah menyiapkan surat pergantian bupati.
Adhy Karyono menyatakan penunjukan PLT Bupati ini berdasarkan undang-undang yang berlaku untuk kepala daerah.
Yang menjadi tersangka dan ditahan 1 kali 24 jam.
Sebelumnya, KPK sempat menjelaskan mengapa operasi tangkap tangan ini terkesan berjalan lambat.
KPK menggunakan strategi penyidikan yang berlangsung dari luar menuju ke pelaku utama.
Hingga akhirnya Bupati Sidoarjo ditahan.